Lama sekali kamu pergi, Nak.
Siapa gadis ini?
Paman, dia Farida, putri kandung paman.
Tidak heran kalau paman tidak mengenalnya.
Wajah Farida tidak sama dengan wajah Farida putri kandung paman.
Wajah Farida dirubah oleh Badiru.
Siluman buaya yang ingin mempersuntingnya.
Apa alasannya untuk aku mempercayai kamu, Sembara?
Lalu untuk apa?
Siluman itu merubah wajah anakku.
Farida diculik untuk dinikahi.
Karena Farida menolak.
Dia dihukum seperti ini.
Supaya orang yang mengenal Farida.
Tidak mengakuinya lagi.
Sehingga Farida menjadi orang yang terbuang.
Bopo.

Padaku.
Kalau Bopo tidak mengenal
Wajahku.
Setidaknya Bopo mengenal suara.

Karena kalau Bopo tidak mengakui.
Untuk membuatku terbuang, Bopo.
Suara kamu memang mirip dengan Farida.
Tapi apa yang bisa membuktikan sama aku?
Kalau kamu memang benar-benar putri.
Aku.
Farida memang punya tanda seperti ini.

Jadi kamu benar-benar.
Bobo sudah cari kamu ke mana-mana.

Selama ini, Nak. Bopo benar-benar rindu sekali sama kamu. Aku juga rindu sekali sama Bopo.
Terima kasih. Selama ini kamu sudah menjaga Farida. Dan Paman minta maaf karena Paman sudah
Salah paham sama kamu. Saya juga minta maaf, Paman. Sebagai manusia,
Saya banyak salah dan khilaf.
Sembara, sudah sepantasnya aku percaya sama kamu untuk menjaga Farida.
Apakah kamu bersedia untuk menerima restuku?
Terima kasih, Paman. Amanah dari Paman.
Akan saya jaga.
Bopo, Bude Rusmina mana? Dari tadi aku tidak melihatnya.
Bibi kamu. Sejak bude kamu digigit harimau.
Mau jadi-jadian. Sejak itu pula sikapnya jadi aneh dan suka teriak-teriak. Ya Allah, Bude.
Bopo sudah mencoba mencari bibi kamu ke mana-mana, tapi tidak pernah ketemu.
Sembara, anakku, Sembara.

Ya Allah. Lama sekali kamu pergi, Nak.
Siapa gadis ini? Aku Farida, Bu. Farida? Farida? Farida anaknya Pak.
Irman.
Bu, ceritanya panjang.
Selama Sembara memiliki cambuk sakti itu, aku tidak bisa meringkus Farida.
Juragan Rahman sudah merestui hubungan aku dengan Farida.
Lalu ibu sendiri bagaimana?
Bagaimana dengan Mardian?
Mardian sudah menceraikanku, Bu.
Kalau demikian, ibu sebagai orang tua tidak ada masalah.
Ibu merestui hubungan kalian.
Aku datang ke sini untuk membicarakan tentang anak-anak kita.
Aku sudah merestui pernikahan Farida dan Sembara.
Lalu bagaimana dengan kamu?
Aku rasa kalau mereka sudah saling suka.
Aku sebagai ibunya hanya bisa merestui mereka.
Baguslah kalau gitu. Tapi apa kamu tidak menyesal? Menyesal?
jedilah dulu saja cosas nagam untuk mereka ya
Jangan menyerang ya, Bopo.